Tapi untuk mengurai kemacetan nanti jelang arus mudik Lebaran 2018 pastinya pembangunan jalan tol terus dikebut.
Salah satunya pembangunan jalan tol Semarang Batang.
Di sini petugas pengadilan Semarang ini telah membongkar rumah yang hampir 2 tahun menghambat proyek jalan tol Semarang Batang.
Betul sekali Aldi, status rumah tersebut sulit dibebaskan karena memiliki dua sertifikat dan sudah 14 tahun menjadi objek sengketa.
Petugas Pengadilan Negeri Semarang dengan dikawal oleh aparat kepolisian membongkar sebuah rumah di kawasan Ngaliyan, Semarang.
Rumah dengan tanah seluas 228 meter persegi ini sudah hampir 2 tahun menjadi penghalang proyek Jalan Tol Semarang Batang.
Pembebasan lahan di rumah itu terganjal karena sejak 2004, kepemilikan rumah itu menjadi sengketa antara Sri Urip Setiawati dengan Okky Jalu Laksoni.
Dua orang itu masing-masing memiliki sertifikat kepemilikan atas tanah dan rumah yang sama.
Karena sengketa belum selesai, panitia pembebasan lahan proyek tol Semarang Batang menitipkan uang ganti rugi 1,98 miliar rupiah ke Pengadilan Negeri Semarang.
Hal ini membuat pihak pengadilan membongkar rumah tersebut karena ditargetkan bisa dilewati pemudik Lebaran tahun ini.
Namun demikian setelah diamaning, diperingati, ternyata pihak termohon yaitu Sri Urip.
Setiawati dan Oki Julaksono juga tidak melaksanakan dengan sukarela.
Maka berdasarkan penetapan Ketua Pengadilan Negeri Semarang tanggal 25 April 2018, pada saat sekarang dilaksanakan pelaksanaan eksekusi.
Proyek ruas jalan tol Semarang Batang mendapat perhatian khusus karena diharapkan bisa meredam kemacetan Pantura saat mudik.
Kemacetan diprediksi akan terjadi di gerbang dan pintu exit tol.
Damar Sinuko, Semarang.